Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo membenarkan bahwa Indonesia saat ini tengah menghentikan sementara.
Hubungan kerjasama militer dengan Australia terkait permasalahan isi kurikulum militer Australia.
Temuan isi kurikulum militer yang menghina TNI dan ideologi Indonesia ditemukan oleh seorang perwira.
Yang dikirim TNI untuk mengajar di pasukan khusus Australia, yakni Letu Irwan Maulana.
Sementara masalah ini bergulir, Jenderal Gatot Nurmantyo menyatakan Kepala Militer Australia Marsekal Mark Binskin.
Telah menghubungi dirinya dan menyampaikan permohonan maaf.
Australia juga akan mengirimkan kepala staf tentaranya ke Indonesia dan memperbaiki kurikulum yang ada.
Terkait dengan kelanjutan kerjasama dengan militer di bidang pendidikan dan latihan Indonesia dan Australia.
Panglima TNI juga menegaskan akan memberikan penjelasannya usai investigasi masalah ini tuntas.
Dan saya hentikan dulu.
Saya dengan Marsekal Air Biskin adalah sahabat, teman baik saya.
Akhirnya beliau mengirim surat.
Mengirim surat kepada saya, permohonan maaf.
Satu permohonan maaf.
Akan memperbaiki kurikulum.
Akan melaksanakan investigasi.
Akan mengirimkan Kepala Staf Angkatan atau Chief Army Australia.
Untuk minta maaf kepada Kasat dan kepada saya.
Sementara itu Presiden Joko Widodo menyampaikan secara bilateral hubungan Indonesia dan Australia masih baik.
Presiden juga telah memerintahkan Panglima TNI dan Menteri Pertahanan.
Untuk menangani masalah ini,
Agar situasi.
Tidak terus memanas.
Kita kan sudah sepakat Indonesia, Australia.
Sepakat untuk saling menghormati.
Untuk saling menghargai.
Dan tidak campur tangan.
Urusan dalam negeri masing-masing.
Saya kira kita sepakat itu.
Dan saat ini masalah itu.
saya sudah keritakan untuk ditangani oleh medan dan panglima

masih dalam kondisi yang baik baik saja

sampaikan agar situasinya tidak panas

Kita dengan Australia masih dalam kondisi yang baik-baik saja. Hanya.
Pemerintah Australia melalui Menteri Pertahanan Marise Payne meminta maaf atas insiden penghinaan dasar negara Indonesia, Pancasila, yang dilakukan tentara Australia.
Permohonan maaf ini disampaikan langsung melalui telepon oleh Marise Payne kepada
Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Dalam sambungan telepon dengan Menteri Ryamizard.
Marise Payne menyampaikan permohonan maaf.
Atas insiden penghinaan dasar negara Indonesia yaitu Pancasila.
Yang dilakukan tentara mereka.
Insiden ini dilaporkan telah membuat kerjasama militer kedua negara.
Untuk sementara dihentikan.
Di pangkalan militer Campbell Barracks, Perth, Australia.
Selain permohonan maaf secara langsung, Marise Payne juga mengirim surat ke Menhan RI.
Surat itu berisi penyesalan dari Marise Payne.
Saya bicara langsung dengan Menhan ya.
Sama dengan dia sampaikan surat kemarin.
Ini nanti bisa dibaca nanti.
Pada prinsipnya, misal ini bukan kebijakan.
Mereka menyesalkan apa yang terjadi dan menindak tegas.
Jadi kepala sekolah bahasanya diskorsing.
Dari saya, ya saya terima maaf itu.
Minggu depan tidak boleh terjadi lagi hal begitu.
Kita negara bersahabat, jangan masalah-masalah seperti itu merusak persahabatan kita.
Dan siang ini Presiden memanggil Menko Polhukam, Menteri Luar Negeri, dan juga Menteri Pertahanan ke Istana.
Terkait kerjasama militer dengan Australia.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di Komplek Istana.
Edo, ini lagi hangat sekali, lagi mulai heboh kasus ini.
Dan bagaimana dengan pembahasan dalam pertemuan di istana pada siang tadi, Edo?
Yuda, sebelumnya saya ingin menjelaskan bahwa pada pagi hari tadi sebelumnya
Panglima TNI menjelaskan secara kronologis.
Apa sebenarnya yang menjadi barang bukti seperti itu dalam kurikulum materi militer di Australia.
Yang kemudian menjadi permasalahan saat Jenderal Gatot Nurmantyo akhirnya menarik.
Salah satu tenaga pengajarnya dari Australia, yaitu tenaga pengajar bahasa.
Nah, usai Jenderal Gatot Nurmantyo tadi memberikan keterangan kepada pers pada pagi hari.
Terkait dengan informasi mengenai kronologis tersebut.
Serta sikap dari Panglima.
TNI sendiri yang sampai saat ini masih menunggu proses investigasi.
Pada siang hari tadi memang betul bahwa Menko Polhukam, Menteri Luar Negeri
Serta Menteri Pertahanan dipanggil ke Istana Kepresidenan untuk bertemu dan membahas permasalahan ini.
Usai pertemuan secara singkat sebelum rapat terbatas pada pukul 2 tadi dimulai.
Menko Polhukam Wiranto menyampaikan beberapa poin atau beberapa hal terkait dengan permasalahan ini.
Intinya Yuda, ada klarifikasi yang diberikan oleh pemerintah terkait dengan isu yang beredar.
Pemberitaan-pemberitaan terkait dengan permasalahan kerjasama militer antara Indonesia dengan Australia.
Dan dugaan adanya penghinaan terhadap ideologi dan juga Tentara Nasional Indonesia yang ada di kurikulum militer Australia.
Tadi Wiranto mengklarifikasi bahwa proses pemutusan sementara kerjasama ini dispesifikan.
Ya, ini bukan secara umum kerjasama militer.
Melainkan mengenai kerjasama pendidikan bahasa yang memang dilakukan antara Indonesia dan Australia. Artinya memang.
Ini dari pihak militer atau Tentara Nasional Indonesia tidak lagi mengirimkan pendidikan.
Pendidik atau pengajar bahasa kepada militer tentara atau tentara Australia.
Sementara itu terkait dengan proses investigasi.
Tadi juga Wiranto menyampaikan bahwa sejauh ini pemerintah atau militer Australia
Sudah menjatuhkan sanksi dan memecat kepala pendidikan bahasa militer di Australia.
Terkait dengan adanya kurikulum yang ditemukan.
Menghina ideologi Pancasila serta terkait ada juga pembahasan-pembahasan yang negatif.
Hubungan antara Indonesia dengan Australia masih berlangsung cukup baik dan tadi Presiden sudah menyampaikan hal-hal terkait dengan operasional militer inilah yang nantinya perlu diselesaikan antara kedua belah pihak terkait dengan operasional militer itu sendiri. Yuda. Berarti Edo, dapat kita pastikan ini tidak ada sangkut pautnya dengan kerjasama bilateral terkait dengan militer.
Tetapi mengenai pendidikan bahasa dengan pihak Australia.
Lalu bagaimana tanggapan istana sendiri?
Apakah ke depannya mereka akan melihat hubungan bilateral terkait dengan kerjasama pendidikan ini?
Akan kembali membaik setelah proses investigasi berjalan.
Adakah tenggat waktu atau apa yang Anda bisa lihat saat ini? Kerjasama bila.
Kerjasama pendidikan bahasa di dalam militer Indonesia sejauh ini.
Memberikan pendidikan bahasa pada pasukan khusus di Australia.
Nah, terkait dengan proses kelanjutan dari kerjasama pendidikan bahasa di militer ini,
Tadi Wiranto juga menyampaikan setelah Australia sudah menjatuhkan sanksi.
Dan sepertinya Indonesia akan kembali membuka jalur atau membuka kesempatan pada Australia.
Untuk kembali melanjutkan program pendidikan bahasa di militer Australia.
Dan berikut pernyataan dari Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto.
Sedikit insiden yang menyinggung martabat kita sebagai bangsa.
Itu terjadi bulan November tahun 2016 yang lalu.
Jadi Panglima TNI kemudian melakukan langkah-langkah sementara dihentikan kerjasama pelatihan bahasa itu.
Bukan menghentikan kerjasama pertahanan, bukan.
Kerjasama tersebut hanya bersifat sementara.
Dan akan dilanjutkan kembali tatkala via Australia.
Sudah nyata-nyata melakukan satu langkah-langkah penyelesaian dari kasus tersebut.
Ya, demikian Yuda.
Baik Edo, terima kasih. Berarti memang dapat kita pastikan tidak ada kerjasama bilateral terkait dengan hubungan ekonomi maupun militer yang memburuk.
Akibat adanya insiden yang terjadi pada November 2016.
Terima kasih atas informasi Anda, selamat bertugas kembali.